Puluhan warga Kampung Bunisari, Kabupaten Bandung Barat menggelar aksi unjuk rasa di depan sebuah pabrik susu.
Mereka memprotes bau limbah pabrik yang mengganggu warga.
Sebelumnya warga pernah menggelar aksi serupa, namun warga menilai aksi mereka tidak ditanggapi pihak perusahaan.
Warga Kampung Bunisari, Desa Gadobangkong, Kecamatan Ngamprah, Kabupaten Bandung Barat,
Senin pagi kembali menggelar aksi unjuk rasa, memprotes bau yang diduga berasal dari limbah PT Ultrajaya Kabupaten Bandung Barat.
Dengan membawa sejumlah poster berisikan protes kepada pihak perusahaan, warga juga memblokade pintu gerbang masuk perusahaan.
Dalam aksi tersebut, pihak perusahaan diwakili oleh Kepala Seksi Pengendalian Lingkungan Hidup Kabupaten Bandung Barat Asep Sulaiman.
Asep menjelaskan, hingga saat ini pihak perusahaan sedang melakukan perbaikan.
Dan menghadirkan para konsultan ahli untuk mengurangi efek bau.
Asep juga mengajak perwakilan warga untuk duduk bersama dengan pihak perusahaan.
Namun ajakan tersebut ditolak warga.
Rasa tidak puas dengan jawaban dari pihak Ultras sama. Jadi begini Pak, kami sebagai warga kecil, tolonglah dari pemerintahan itu seperti Bapak dari Lembaga Lingkungan Hidup.
Jangan menekan pada warga, tapi harus menekan sama perusahaan, Pak. Gitu, sekian.
Menurut warga, semakin hari bau yang ditimbulkan semakin menyengat, bahkan terjadi hampir 2

airnya juga nggak bisa
gak akan bau
Airnya juga nggak bisa pakai mandi, gatal-gatal. Air gatal-gatal.
Rencananya, warga akan terus melakukan aksi sampai perusahaan memberikan kepastian terkait penanganan pencemaran udara.
Tresna Pamungkas, Kabupaten Bandung Barat.